Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Setya Novanto selesai menjalani pemeriksaan sebagai tersangka kasus dugaan korupsi KTP elektronik di gedung KPK.
Novanto memilih diam ketika ditanya oleh wartawan.
Novanto keluar gedung bersama pengacaranya Fredrich Yunadi Selasa sore.
Sejak keluar dari gedung hingga masuk ke dalam mobil, ia diam, tidak menjawab pertanyaan wartawan.
Sementara itu, Fredrich menyatakan Novanto hanya menjalani pemeriksaan lanjutan karena penyidik KPK belum mendapat keterangan yang cukup.
Sudah ada koresponen CNN Indonesia Arya Dita Utama di Gedung KPK Jakarta.
Dito, hari ini Setia Novanto diperiksa, apa yang didalami penyidik kali ini?
Ya, halo, selamat sore Putri. Memang tadi juru bicara KPK Febri Diansyah tadi sore mengatakan memang hari ini
tim penyidik berusaha untuk menjalani pemeriksaan
Berusaha untuk menggali informasi lebih banyak soal keterlibatan dari Setya Novanto dalam kasus megakorupsi IKTP.
Yang telah merugikan negara sebanyak 2,3 triliun rupiah tersebut.
Memang hari ini merupakan lanjutan dari pemeriksaan yang dilakukan pada Senin dini hari.
Tapi memang Febri Diansyah sendiri tidak mengungkapkan apa yang menjadi isi materi pemeriksaan yang dilakukan pada hari ini.
Karena memang juga dia juga sempat mengatakan bahwa memang ini merupakan suatu hak dari tersangka.
Untuk menyampaikan atau tidak menyampaikan apa pun pada saat pemeriksaan berlangsung.
Tapi memang hal ini juga cukup bersinggungan dengan apa yang disampaikan oleh kuasa hukum dari Setya Novanto, Frederick Yunadi.
Yang mengatakan bahwa memang hari ini pemeriksaan disebut ditangguhkan.
Artinya memang karena kondisi Setia Novanto sendiri disebutkan kurang sehat atau masih tidak sehat.
Artinya memang tidak terlalu banyak yang dapat digali.
Dan memang apa yang diucapkan oleh Febri Diansyah sendiri mengatakan memang tersangka memiliki hak untuk menjawab.
atau tidak menjawab pertanyaan yang disampaikan oleh pbrd anca
Agak sedikit mengamini apa yang disampaikan oleh Fredrich Yunadi ini.
Artinya memang maksud saya Setia Novanto sendiri.
Tidak terlalu banyak berbicara terhadap.
Karena memang disebut kondisinya masih belum stabil begitu.
Bagaimana dengan rencana atau penggeledahan ruang kerja Setia Novanto di gedung DPR?
Ya, Putri, memang sebagai mereka ketahui pada tanggal 15 November yang lalu saat KPK sedang hendak menjemput secara paksa.
Setia Novanto di kediamannya yang berada di Jalan Wijaya, kawasan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Memang pada saat itu pihak KPK juga melakukan penggeledahan.
Penggeledahan ini juga dilakukan selain juga di kamar tidurnya, juga di kamar pembantu, dapur, WC.
Dan tempat-tempat lainnya mungkin tidak akan kita duga selama ini.
Tapi memang sudah dilakukan penggeledahan di rumah di kediaman Setya Novanto sendiri.
Untuk rencana untuk melakukan penggeledahan di ruang kerja Setya Novanto di gedung DPR itu sendiri.
Tadi memang saya juga sempat menanyakan hal ini kepada juru bicara KPK, Febri Diansyah.
Di mana dia mengatakan memang sampai sejauh ini belum ada rencana.
Dan memang hal ini juga telah dikonfirmasi oleh sejumlah anggota DPR yang juga mengatakan bahwa memang hingga kemarin.
Mereka sendiri belum menerima adanya permintaan secara langsung dari pihak KPK untuk melakukan penggeledahan.
Tapi meski begitu memang Wakil Ketua DPR itu sendiri Agus Hermanto sendiri.
Mengatakan mereka mempersilahkan KPK untuk datang untuk melakukan penggeledahan di ruang kerja Setya Novanto.
Apabila memang sudah memenuhi syarat-syarat dari undang-undang itu sendiri.
Dan memang sebagaimana diketahui memang di dalam Undang-Undang MD 3 sendiri disebutkan bahwa memang.
Apabila suatu ruang kerja anggota DPR ini hendak digeledah, memang harus menggunakan izin dari Presiden.
Memang mengingat bahwa ini adalah kasus pidana khusus atau kasus korupsi, maka memang hal itu tidak berlaku.
Sehingga memang KPK cukup koordinasi saja dengan pihak DPR saja untuk melakukan penggeledahan tersebut.
Kapan akan dilakukan masih belum dapat diketahui, tapi yang pasti memang KPK juga pasti menghendaki atau akan melakukan.
Ingin melakukan penggeledahan untuk mendapatkan mungkin barang bukti atau informasi lainnya yang berguna.
Untuk dalam proses konstruksi dari kasus korupsi iktp ini sendiri. Begitu, Putri.
Baik, terima kasih.